Angkasa Pura I menyiapkan skenario penggunaan tiga bandara di wilayah Indonesia Timur.
Sebagai alternatif pendaratan jika Gunung Agung erupsi.
Seiring meningkatnya aktivitas Gunung Agung yang kini berstatus awas atau level 4.
Tiga bandara internasional yakni Ngurah Rai Bali, Juanda Sidoarjo, dan Lombok kini berstatus siaga.
Hingga saat ini aktivitas penerbangan masih normal, tidak menutup kemungkinan ketiga bandara itu.
Sewaktu-waktu akan ditutup jika terganggu abu vulkanik Gunung Agung.
Angkasa Pura I pun menyiapkan skenario pengalihan aktivitas penerbangan.
Ke tiga bandara internasional di wilayah Indonesia Timur apabila abu vulkanik Gunung Agung mengganggu penerbangan.
Tiga bandara itu di antaranya Bandara Balikpapan, Makassar, dan Kupang yang kini telah disiapkan 24 jam.
Kita untuk Bandara-Bandara Angkasa Pura I, kita sudah ada namanya Airport Disaster Management Plan.
Di situ diatur salah satunya terkait dengan vulkanik ash yang
Kemungkinan terjadi di Bali.
Nah, untuk bandar-bandara AP1 yang kita melihatnya ada yang kemungkinan terdampak langsung close ya.
Itu yang pertama, Ngurah Rai sendiri.
Kemudian yang kedua, bandara kita yang ada di Lombok.
Kemudian bandara kita ada yang di Juanda.
Tergantung nanti arah angin yang membawa abu vulkano itu ke mana.
Nah, untuk tiga bandara ini yang terdampak langsung, kita sudah ada skenario penanganan.
Kita udah siapin kontingensi sama skenario penanganannya.
Itu juga sudah kita simulasikan.
Sudah ada koresponen CNN Indonesia Arya Dita Utama Dito di tempat pengungsian Manggis, Karangasem, Bali.
Ya, halo, selamat malam Putri.
Memang pada hari ini tercatat ada sedikit peningkatan aktivitas pada Gunung Agung itu sendiri.
Data informasi yang saya peroleh dari Magma Indonesia sendiri.
Menyebutkan hingga dari pukul 00 hingga pukul 18 waktu Indonesia Tengah sendiri terdapat sekitar 707 gempa yang terjadi.
Adapun gempa tersebut meliputi dari gempa vulkanik dalam sebanyak 200.
Terus kemudian ada 424 gempa vulkanik dalam.
Terus kemudian ada, maksud saya ada 45 gempa tektonik lokal.
Selain itu juga memang hari ini masih terpantau asap putih berintensitas rendah bertekanan lemah keluar dari kawah puncak.
Gunung Agung itu sendiri yang merupakan bentuk dari penguapan atau sisa-sisa air yang masuk ke dalam kawah tersebut.
Dan kemudian terjadi penguapan akibat magma yang ada di bawah Gunung Agung itu sendiri.
Tapi memang perlu saya sampaikan juga bahwa memang pada hari ini tim yang dikerahkan oleh Badan Penanggulangan Bencana Nasional, Badan Nasional Penanggulangan Bencana sendiri yang menerbangkan sebuah drone hari ini kembali jatuh atau kembali gagal.
jika kemarin memang tidak mengalami drone maka ini memang tidak akan berhasil

Drone tersebut tidak jatuh, tapi memang mengalami kegagalan pada kameranya sehingga tidak dapat mampu terbang sesuai dengan yang ditargetkan, yaitu sekitar 3.500 meter dari permukaan laut.
Maka drone Coax 3.0 yang digunakan pada hari ini ternyata informasi yang saya peroleh terjatuh di sebuah jembatan yang ada di Kecamatan Kubu, Kabupaten Karangasem itu sendiri.
Dan memang perlu diketahui bahwa memang upaya untuk mengambil pencitraan dari langit ini sendiri atau menggunakan drone itu.

Karena memang saat ini tidak ada alat atau instrumen yang ada di puncak kawah Gunung Agung itu sendiri yang dapat memantau atau memberikan data visual mengenai kondisi terkini dari kawah itu sendiri.
Dan memang ini sangat penting untuk diketahui.
Sebab misalnya Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi sendiri memang memerlukan data tersebut untuk mengetahui apakah memang ada penambahan titik panas ataupun juga ada pembentukan kubah lava yang ada di puncak Gunung Agung itu sendiri.
Dan memang saat ini dapat saya sampaikan juga memang masa tanggap darurat sendiri.

Sehingga memang apabila data tersebut tersedia, tentunya akan sangat berguna apabila nanti hasil analisisnya tersebut nanti dapat menentukan apakah memang masa tanggap tersebut dapat perlu diperpanjang atau tidak.
Tapi memang dari saat ini sejumlah instrumen yang telah terpasang di sekitar Gunung Agung itu sendiri.
Baik seperti misalnya tilt meter untuk mengetahui deformasi dari Gunung Agung itu sendiri.
Memang menunjukkan masih ada gejala inflasi atau penggemungan.
Dan itu memang terjadi akibat adanya magma yang ada di Gunung Agung sendiri.

Yang terus bergejolak di bawah.
Sehingga memang perlu diketahui memang potensi erupsi dari Gunung Agung masih dikatakan tinggi.
Sehingga memang warga pun dihimbau untuk tidak mendatangi atau memasuki zona-zona yang telah ditetapkan sebagai zona yang berbahaya.
Mengingat bahwa memang Gunung Agung merupakan gunung stratovolcano yang apabila erupsi dapat mengeluarkan awan panas yang memiliki suhu sekitar 600.
yang dapat melaju dengan kecepatan dua ratus tiga ratus km per jam
yang dapat melaju dengan kecepatan dua ratus tiga ratus km per jam

Sehingga jika memang Anda berada pada zona berbahaya pada saat itu, kecil sekali kemungkinan Anda dapat menyelamatkan diri.
Tapi memang ada informasi lain yang dapat saya sampaikan juga bahwa Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana yaitu Willem Rampangilei dari laporan terakhir yang ia peroleh menyebutkan bahwa memang diperkirakan kekuatan erupsi.
Indeks kekuatan erupsi dari Gunung Agung itu sendiri atau Volcanic Explosivity Index telah diturunkan dari 5 menjadi
3. Tapi memang tetap harus tetap diwaspadai dan mungkin perlu diketahui bahwa memang VIE 5 sendiri itu adalah merupakan ketika erupsi Gunung Agung terjadi pada tahun
Sehingga memang diperkirakan bahwa memang apabila nanti Gunung Agung kali ini erupsi mungkin tidak akan sebesar dengan yang terjadi pada tahun 1963 tersebut.
Tapi memang hal ini cuma estimasi, bisa saja berubah, mengingat bahwa memang aktivitas di Gunung Agung sendiri masih terus mengalami peningkatan.
Dito, bagaimana dengan warga? Apakah mereka juga masih aware, masih menyadari bahwa Gunung Agung saat ini masih berbahaya?
Atau sudah kepada titik sepertinya aman kok, tidak meletus juga hingga saat ini?
Ya, mohon maaf Putri, saya tadi kurang jelas mendengar pertanyaan Anda.
Tapi tadi saya sempat mendengar Anda menyinggung soal pengungsi.
Mungkin saya awali dulu dengan data pengungsi terakhir yang saya peroleh.
Dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana hingga pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Yang menyebutkan bahwa ternyata terjadi penurunan jumlah pengungsi.
Semula pada data yang sama saya peroleh pada kurun waktu yang sama pada kemarin.
Menyebutkan ada 138.099 jiwa.
Sehingga menjadi 131.292.
Orang yang menempati jumlah pengungsian sebanyak 356 tempat pengungsian yang tersebar di 9 kabupaten dan kota yang ada di Provinsi Bali itu sendiri.
Mengenai soal logistik sendiri, saya juga kemarin berbicara dengan Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana sendiri.
Mengatakan bahwa memang untuk stok logistik sudah diupayakan supaya aman untuk setidaknya 30 hari ke depan.
Mengenai apakah dari kondisi pengungsi sendiri memang tidak bisa dipungkiri.
Memang kondisi di pengungsian yang seperti yang bisa lihat memang seadanya.
Bisa dikatakan layak, cukup, tapi memang tidak nyaman.
Tidak seperti berada di rumah sendiri.
Artinya harus mereka berumpul-umpulan bersama-sama.
Sehingga memang hal itu menyebabkan adanya penambahan jumlah orang yang sakit akibat misalnya antara lain seperti penyakit ISPA atau infeksi saluran pernafasan.
Tapi memang hal ini juga telah diupayakan supaya memang seperti posko-posko yang ada di sini terus.

Dan memang jika ada yang orang mengalami.

Mendapat penanganan lebih lanjut akan dirujuk ke rumah sakit yang lokasinya lebih aman.
Seperti misalnya rumah sakit umum daerah yang ada di Klungkung ataupun juga di Denpasar, Bali.
Baik, baik. Terima kasih.
Arya Dita Utama melaporkan dari Karangasem, Bali.